Perekonomian Indonesia sepanjang tahun 2015 dihadapkan pada serangkaian tekanan eksternal.
Yang berasal dari perekonomian global.
Gejolak ekonomi global itu berdampak buruk terhadap perekonomian domestik.
Didukung sejumlah permasalahan struktural dalam negeri.
Bertolak belakang dengan terpaan gejolak ekonomi global,
Ternyata kondisi ekonomi dalam negeri menunjukkan perkembangan positif.
Hal tersebut terlihat dari peningkatan kapasitas perekonomian.
Dinamika perjalanan ekonomi Indonesia sepanjang 2015 itu.
Terangkum secara menyeluruh dalam buku Laporan Perekonomian Indonesia atau LPI tahun 2015.
Yang merupakan publikasi rutin tahunan Bank Indonesia.
Peluncuran buku berjudul Bersinergi Mengawal Stabilitas Mewujudkan Reformasi Struktural itu.
Dilakukan oleh Gubernur BI Agus Martowardojo.
Penyusunan analisis dan riset ilmiah dalam buku bersampul biru itu dilakukan oleh para peneliti BI.
Terciptanya stabilitas perekonomian, stabilitas makroekonomi, stabilitas nilai tukar.
Tercermin pada inflasi tahun 2015 yang terkendali.
Defisit neraca transaksi berjalan yang menurun pada tingkat yang
Sehat, kembalinya arus modal ke pasar uang domestik, dan nilai tukar rupiah yang lebih bergerak stabil.
Pada tahun 2016, perekonomian Indonesia diperkirakan tumbuh 5,2 sampai 5,6%.
Dan terus berada dalam tren yang meningkat dalam jangka menengah.
Sejalan dengan meningkatnya kapasitas perekonomian.
Nantinya pertumbuhan ekonomi pada kisaran 5-6%. Tadi kita lihat.
Tidak akan sebanding dengan jumlah penduduk Indonesia yang sangat besar.
Dan terus bertambah, sehingga Indonesia membutuhkan tingkat pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi.
Untuk membangun perekonomian ke arah yang lebih baik dan sejahtera.
Karena itu, tiga hal penting dijelaskan dalam buku LPI 2015.
Yang dapat menjadi pembelajaran masyarakat Indonesia dalam mengatasi permasalahan ekonomi ke depan.
Yakni kebijakan makroekonomi perlu diterapkan secara hati-hati, konsisten, dan tepat waktu bagi fiskal maupun
Dukungan sinergi kebijakan yang kuat, baik BI, pemerintah pusat dan daerah, serta otoritas terkait lainnya.
Akan menempatkan perekonomian Indonesia pada posisi yang tepat untuk mendapatkan momentum pertumbuhan.
Serta implementasi reformasi struktural dan diversifikasi pertumbuhan ekonomi. Takut tapi memang
Yang dapat memperkuat fondasi sehingga lebih berdaya tahan dan tumbuh secara berkelanjutan.
Di satu sisi kita berkepentingan untuk menjaga stabilitas ekonomi domestik.
Di tengah perkembangan ekonomi global seperti yang kita saksikan hari ini.
Sementara di sisi lain ada kebutuhan penting lain, yaitu kita tetap harus mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dan saya kira ini tidak bisa ditunda.
Dengan diluncurkan buku LPI 2015 ini, diharapkan akan menjadi rujukan berkualitas dan terpercaya.
Dalam menyusun langkah perekonomian Indonesia selanjutnya dan bisa menjadi penguatan maupun penyempurnaan ke depan.